Di Indonesia itu sekarang masih ada 12 pelanggaran HAM berat.
Pelanggaran HAM berat dilakukan oleh negara.
Nah, di Indonesia itu sekarang masih ada 12 pelanggaran HAM berat.
Yang harus diselesaikan korban-korbannya.
Pemerintah yang melakukan pelanggaran HAM berat ini.
Tapi saudara, membawa ke pengadilan HAM itu tidak mudah.
Pertama soal hukum acaranya.
Kemudian hukum itu perlu bukti.
Pelakunya kan sudah tidak ada pelaku langsungnya.
Kalau hukum pidana itu kan harus pelaku langsung.
Kalau misalnya institusi kan tidak bisa.
Kalau di dalam pelanggaran HAM berat.
Pelakunya. Nah, itu sudah tidak ada kan.
Tahun 65 pelaku-pelakunya yang sudah dewasa minimal kan sudah berumur 18 tahun.
Nah, pada tahun ini mereka itu sudah sebagian besar.
Sebagian besar sudah meninggal.
Yang ada pun sudah pikun-pikun, saya kira sudah tinggal satu dua.
Nah, yang lain ini pelanggaran HAM berat dilakukan masih ada 12 kasus.
Nah, dibawa ke pengadilan ini tidak mudah.
Karena untuk membawa orang ke pengadilan.
Diadili pidana itu harus ada misalnya Pak Mahfud.
Melakukan pelanggaran HAM berat terhadap Fauzi misalnya.
Mahfud itu ketika memerintahkan jabatannya apa.
Alat untuk membunuhnya apa.
Otopsinya bagaimana dan seterusnya.
Tetapi undang-undang mengatakan pelanggaran HAM berat ini.
Apa pun terus harus diusut.
Kalau kejahatan berat mungkin ya 18 tahun.
Sudah daluarsa, tidak bisa ditangani ya.
Pencurian, pembunuhan, apa 18 tahun orangnya lari, sudah 20 tahun muncul, habis kasusnya.
Cuma itu sulit dibawa ke pengadilan.
Kami sudah membawa 34 terdakwa ke pengadilan.
Tidak satu pun yang dihukum.
Pelaku langsungnya itu dalam tindak pidana tidak ada.
Sehingga hukum acaranya itu mungkin memang harus.
Oleh sebab itu yang saya lakukan sebagai pemerintah.
Pelakunya itu urusan sana.
Urus itu pelaku, siapa yang melakukan.
Tapi yang kami datangi korban kayak gini tadi.
Korbannya. Ini korban yang tidak tahu apa-apa.
Betapa orang seperti Pak Habibie itu dulu kayak gini.
60.
Dia itu dikirim oleh Bung Karno ke Jerman sekolah.
Pak Harto ke Jerman.
Mengumpulkan anak-anak Indonesia di situ.
Kenal kan karena waktu bapaknya Habibie ini meninggal.
Pak Harto yang membantu.
Ikut mensalatkan dan sebagainya.
Kenapa? Ini Pak Hartonya sendiri yang buat kebijakan.
Bisa coba jadi presiden Republik Indonesia.
Karena ini tadi anak-anak pintar-pintar nih orang ini.
Bisa dapat beasiswa ke luar negeri.
Ketika fasilitas untuk belajar bahasa.
Perpustakaan masih belum banyak.
Kita hilang satu generasi orang pintar-pintar ini.
Nah, saudara, pelanggaran HAM yang lain.
Tidak di tahun, tapi mulai di tahun 65 kan.
Korban-korban semacam civil war gitu ya.
Sehingga kemarahan Orde Baru pada waktu itu.
Lalu dari masyarakat di awal-awalnya itu mendapat.
Cukup mendapat dukungan keras.
Kecaman terhadap Bung Karno dan sebagainya.
Nah, sekarang mari kita proporsionalkan sejarah ini.
Dan bangsa ini jangan sampai terlanjur.
Atau mengulangi lagi kejadian yang seperti itu, sehingga mari kita bangun.
Negara ini sebagai negara konstitusional.
Dan negara yang demokrasi tentu saja. Saya, Masister Tarigan. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,